Yang merasa gue ganggu aja gue pikir. Sama kayak panja DPR RI kan yang terhormat kan. Dia membalas gitu. Ya. Gue ganggu lu apa Kalijodo coba. Aku
Jujur ya, aku pertama kali dengar kata Alexis.
Mario Moro itu di kalangan anggota DPR RI yang terhormat. Justru begitu. Aku nggak
Pernah tahu tuh Alexis, jujur aja. Belum pernah aku injak Alexis, aku nggak tahu Alexis. Aku
Tahu tuh Hotel Grand Ancol punya teman saya. Saya waktu gereja suka rapat di situ.
Justru dari anggota DPR sendiri ya?
Ngomong-ngomong. Menarik kan? Makanya kalau mau boleh jagoan, CCTV. Iya, iya. Iya.
Alexis kita minta aja lah suruh polisi mau lihat siapa yang langganan ke situ langsung.
Cepat hapus kalau kita ngomong ini. Habis siaran CNN langsung dihapus semua. Sama kayak
Ring satu untuk ini ya, kabel itu ya. Sama aja lah, Pak Jusuf Kalla ngomong kan.
Yang kasus-kasus artis itu loh. Coba dibuka dong.
Siapa pelanggannya? Jangan-jangan ada oknum dewan kali di situ di dalam.
Udahlah, nggak usah ngomong-ngomong gede lah gitu. Ayo buka-bukaan deh sama saya.
Kalau panggil saya, saya ngomong begitu. Gini deh Pak, banyak apartemen, kan Bapak berkuasa.
Anggota DPR RI dari Komisi 3. Banyak apartemen mewah itu punya CCTV, Bapak bisa paksa.
Mereka minta. Ya. Kita mau lihat siapa yang punya simpanan, nggak punya simpanan.
Apartemen. Jangan-jangan banyak anggota dewan.
Yang suka siang-siang masuk ke apartemen. Karena ada CCTV. Berani nggak? Ayo minta semua.
Dengan kuasa anggota dewan, saya bantu tutup semua apartemen nanti. Ya. Jadi semua.
Alexis Malioboro kita minta CCTV sekarang. Nah, ini perlu catat ini. lalu kita upload Ke YouTube.
Tonton semua, lihat siapa yang hadir, termasuk yang apartemen. Kita lihat semua.
Apartemen di upload. Siapa yang sering datang ke apartemen? Oke.
Berkuasa dong, bisa panggil semua orang toh.
Iya. Berani nggak panja Komisi 3? Buka-bukaan.
Oke. Ayo dong yang terhormat, panja Komisi 3.
Baik, ini jangan-jangan nanti Oke. Ayo dong.
Anda ngomong sama saya, ayo panja yang terhormat. Penegakan hukum, Pak ya.
Penegakan hukum, kita minta CCTV cukup. Iya. Kita upload ke YouTube, kita lihat siapa yang keluar masuk hotel.
Keluar masuk ke kamar, keluar masuk ke apartemen, ayo. Minta sita aja yang Alexis Malioboro, minta semua.
Bapak lama sekalian. Ayo dong anggota dewan yang terhormat.